Kami rutin melakukan kegiatan pengamanan ini setiap tahun.
Untuk menjaga toleransi kami antara umat beragama.
Toleransi kami sampaikan di Desa Adat Karangasem sangat baik sekali.
Persaudaraan kami sangat bagus di Desa Adat Karangasem.
Kami ke depan untuk umat Muslim dan umat Hindu dan umat-umat yang lain di Desa Adat Karangasem.
Agar tetap terjalin silaturahmi.
Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.